Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today. Mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan menjalani pemeriksaan KPK sebagai saksi atas tersangka Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa.
Aher mengaku tidak mengetahui proses dari Rencana Detail Tata Ruang atau RDTR di Kabupaten Bekasi.
Menjalani pemeriksaan sejak Jumat siang, KPK mengkonfirmasi dua hal terkait dengan kasus dugaan suap proyek Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Aher dikonfirmasi soal pergantian Ketua BKPRD Jawa Barat yang semula diduduki oleh Iwa Karniwa dan diganti oleh Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar.
Aher menegaskan pergantian jabatan tersebut telah dikonsultasikan dengan Biro Hukum dan diperbolehkan.
Mantan Gubernur Jawa Barat ini juga dikonfirmasi soal proses rencana detail tata ruang di Kabupaten Bekasi.
Aher mengaku hanya mengetahui ada kelanjutan proses dari RDTR di Kabupaten Bekasi, namun tidak mengetahuinya secara detail.
Nah, persetujuan substansinya belum terjadi, belum ditandatangani.
Saya katakan tadi bahwa seluruh proses yang ada, detail proses yang ada dari mulai proses pembentukan perda, perubahan perda RDTR di Kabupaten Bekasi.
Sampai dikirim ke provinsi, sampai di provinsi oleh staf-staf saya diproses, sampai kemudian hasil prosesnya terjadi itu saya belum tahu.
Karena hasil prosesnya itu kan berupa penandatanganan.
Persetujuan gubernur terkait dengan substansi, itu pun belum sampai kepada saya dan saya tidak tahu.